Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sesi kedua penjualan tiket Indonesia melawan Argentina pada hari ini.
Selasa 6 Juni 2023, ludes terjual hanya dalam beberapa menit.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir menegaskan bahwa tidak ada calo tiket.
Terpantau dari aplikasi penjualan tiket yang ditunjuk PSSI pada hari ini.
Sebanyak 20 ribu tiket untuk kategori 1, 2, 3, dan VIP telah habis terjual.
Pada Senin kemarin, sesi pertama penjualan tiket.
Sebanyak 20 ribu tiket juga telah habis dipesan hanya dalam waktu 9 menit.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir menyatakan hal ini merupakan bukti.
Bahwa masyarakat pecinta sepak bola di tanah air mengapresiasi olahraga.
Dan tidak kalah dengan konser musik Coldplay.
Ketua Umum PSSI menegaskan tidak ada calon tiket dalam penjualan tiket Indonesia.
Melawan Argentina. Pasalnya PSSI sudah memutuskan melakukan.
Pembatasan penjualan satu KTP hanya bisa membeli dua tiket.